AK, salah seorang penyintas pelecehan seksual yang dilakukan GL.
Berencana meminta pendampingan psikologis ke Help Center yang dibuka Universitas Airlangga.
Teman satu angkatan GL ini merasa perlu mengikuti sesi konseling.
Untuk memastikan sejauh mana trauma yang ia hadapi.
Aka sebenarnya mengaku sudah melupakan peristiwa 5 tahun silam itu.
Tapi dia khawatir trauma muncul kembali.
Terlebih saat ini, kasus pelecehan yang melibatkan GL.
Mantan mahasiswa di Fakultas Ilmu Budaya Universitas Airlangga itu.
Terus mendapat porsi pemberitaan utama.
Karena menurut saya trauma itu kan dia nggak bisa dibiarin gitu aja. Jadi menurut saya perlu ada expert yang harus menghandle masalah itu. Kemungkinan-kemungkinan ini sih Mas, kemungkinan-kemungkinan kayak trauma itu bisa balik dan meledak karena kan kita nggak tahu, bisa jadi suatu saat entah kan kita menjadi korban lagi.
Karena sejujurnya ini sudah kali kedua saya mendapatkan kasus pelecehan seksual.
Dulu waktu itu ketika SMP dan kemudian yang kedua itu ketika saya dengan si G ini.
Berbeda dengan AK, IL, seorang penyintas lainnya,
Mengaku tidak memerlukan pendampingan psikologis.
Ia mengaku rasa trauma akibat.
Perbuatan GL itu sudah tidak ia rasakan.
Lingkungan sosial, terutama pertemanan yang mendukungnya selama ini,
Membuat mentalnya lekas pulih.
Hanya saja, ia mengaku sempat mengingat pelecehan seksual yang dialaminya itu.
Ketika membaca unggahan di media sosial yang berisi peristiwa yang sama.
Meski begitu, IL merasa masih sanggup menangani masalahnya sendiri.
Sehingga memilih tidak meminta pendampingan psikologis.
Kenapa aku merasa tidak membutuhkan konseling? Karena itu tadi, Mas.
Aku merasa saat ini aku sudah sedikit melupakan kejadian yang lalu.
Dan karena aku juga merasa teman-temanku itu kayak membuatku lupa akan permasalahan tersebut.
Lupa kalau aku pernah terkena kejadian tersebut.
Sampai saat ini bahkan.
Kalau mereka tahu.
Aku pernah jadi
Hampir jadi korban pelecehannya, mereka kayak
Duh, untung kamu dulu nggak sampai kena ya.
Kadang ada kejadian yang bikin aku memang rada teringat sama yang dulu itu.
Aku kan aktif main Twitter nih, Mas.
Aktif main Twitter tuh kadang ada yang bikin tweet kayak pelecehan seksual gitu.
Kadang aku juga kayak mikir.
Astaga, dulu aku pernah kayak
Ini.
Keduanya mengaku lega GL ditangkap polisi.
Setidaknya, keadilan bisa ditegakkan untuk para penyintas.
Mereka berharap kejadian serupa tidak terulang kembali di kampus yang menjadi alma mater mereka.
Universitas Airlangga sendiri sudah mengambil langkah memecat GL sebagai mahasiswa.
Manajemen kampus berharap para penyintas mau melapor untuk mendapatkan pendampingan yang dibutuhkan.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.